Nah, bagi yang terbiasa menggunakan Albothyl ketika sariawan muncul, lalu bagaimana solusinya ya?
Karena aktivitas pun jadi terganggu.
Nah, sariawan yang kerap menyerang bagian dalam mulut membuat tubuh menjadi tidak lagi nyaman, termasuk saat berbicara ataupun apalagi ketika lagi makan.
Jadi langsung jadi pertanyaan ya, bagaimana mengatasi sariawan dan bagaimana juga mencegah sariawan agar tidak berulang? Ini informasinya.
Sariawan atau stomatitis aftosa merupakan luka yang terjadi di dalam rongga mulut atau mukosa.
Bercak putih berwarna kemerahan ini kerap terjadi di gusi, lidah, dan bagian dalam mulut lainnya.
Dalam dunia penyakit mulut, sariawan bisa berupa luka yang disebabkan faktor genetik, perubahan hormonal, trauma, infeksi virus, infeksi bakteri, ataupun jamur.
Sariawan juga kerap muncul akibat tidak menjaga kebersihan mulut.
Peradangan tersebut dapat mengganggu kenyamanan kinerja mulut dan tubuh saat berkegiatan.
Dokter spesialis penyakit mulut Widya Apsari menilai langkah mengobati sariawan dengan kandungan polikresulen pada obat yang sudah lama beredar di masyarakat tidak tepat.
Penanganan dengan cairan yang tinggi konsentrat dan bersifat asam ini dianggap mampu mengurangi rasa nyeri, tapi tidak mempercepat waktu penyembuhan sariawan.
Dalam mengobati suatu luka pada mulut, yang kita harus lakukan adalah bagaimana mungkin luka yang ada di dalam mulut itu selnya tetap hidup dan dia memperbaiki dirinya sendiri sehingga lukanya nutup.
Yang dilakukan oleh policresulen itu dia tidak demikian gitu, dia justru mematikan sel-sel di lokasi yang kita taruh, kita berikan policresulen, sehingga yang ada selnya rusak dan mati dan tidak sakit.
selama ini yang berhasil
Menjadi anggapan dari masyarakat bahwa asal sariawannya udah nggak sakit berarti sembuh gitu.
Padahal bukan begitu ceritanya gitu. Justru sel yang harusnya kita biarkan hidup untuk regenerasi dimatikan sama dia.
Itu yang konsep itu yang pada akhirnya akan menjadi berbahaya.
Lalu, bagaimanakah cara mengatasi sariawan pada mulut?
Yang paling penting adalah kita harus tahu nih diagnosa.
Dari sariawan yang kita alami itu apa gitu. Kalau memang ternyata jamur ya harus kita anti jamur. Kalau ternyata dia karena virus ya kita harus kasih antivirus.
Tapi kalau untuk penanganan pertama, saya rasa obat sariawan yang saat ini beredar kecuali kortikosteroid itu sudah tepat sih.
Mengetahui proses dan penyebab sariawan bisa mencegah sariawan terjadi berulang.
Selain itu, perlu asupan rutin makanan yang tepat untuk menangkal sariawan.
Menjaga kebersihan mulut perlu dilakukan setiap hari.
Karena mulut termasuk organ vital yang berpengaruh dalam aktivitas kita sehari-hari.
Indrayani Laksmi, Jakarta.